KPK menghibahkan tanah dan mobil sitaan dari mantan Bendahara Umum Partai Demokrat Muhammad Nazaruddin.
Dan Bupati Bangkalan Fuad Amin ke Bareskrim Polri.
Di sela-sela acara Rakernas Bareskrim Polri di Hotel Mercure Ancol, Jakarta Utara.
Aparat keamanan mendapat hibah aset barang rampasan dari KPK.
Barang itu dari perkara korupsi dari mantan Bendahara Umum Partai Demokrat Muhammad Nazaruddin.
Dan perkara kasus korupsi Bupati Bangkalan Madura Fuad Amin.
Aset sitaan yang dihibahkan adalah tanah di Jalan Wijaya Kebayoran Baru, Jakarta Selatan.
Tanah dari kasus Nazaruddin ini senilai 12,4 miliar rupiah.
KPK juga menghibahkan sebuah mobil Toyota Innova senilai 200 juta rupiah.
Mobil ini dari kasus Bupati Bangkalan Madura Fuad Amin.
Hasil barang rampasan atau sitaan yang didapat dari beberapa kasus.
Satu dari Pak Kasusnya Nazaruddin, itu berupa rumah dan tanah yang nilainya sekitar 12 miliar. 12 miliar.
Yang saat ini diserahkan kepada kami, Polri.
Dalam hal ini saya mewakili Bapak Kapolri untuk menerima aset.
Pemberian hibah hasil sitaan KPK ke Polri sesuai dengan keputusan Menteri Keuangan.
Mardika Prakasa Satya, Jakarta.